Penyesuaian ini dilakukan seiring dengan PPKM di Jakarta yang turun ke level 2.
Meski kembali menerapkan kapasitas normal, protokol kesehatan seperti pemakaian masker,
Dan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi tetap diterapkan.
Sedangkan untuk jam operasional bus Transjakarta di masa PPKM level 2.
Dimulai pukul 5 pagi hingga pukul 9.30 malam.
Dan untuk layanan angkutan malam hari dimulai pukul 9.31 hingga pukul 10.30 malam.
Meski begitu, masih banyak warga yang mengaku belum mengetahui ketentuan baru ini.
Sebagian mereka juga merasa khawatir dengan kembalinya kapasitas normal Transjakarta ketika pandemi masih melanda.
Dibilang pandeminya.
Jadi masih agak takut sih, soalnya kan udah nggak ada social distancingnya lagi gitu.
Ya kekhawatiran sih pasti, karena kebutuhan kan, kebutuhan sehari-hari saya.
Cuma kan di dalam bus itu kan masih ada pembatas-pembatas di bangku gitu.
Tim Liputan CNN Indonesia.